Pemerintah memberi waktu 3 bulan bagi para pelaku usaha atau industri yang berada di kawasan Sungai Citarum.
Untuk memperbaiki atau membangun instalasi pengelolaan air limbah atau IPAL.
Apabila selama waktu yang telah ditentukan aturan tersebut tidak dipatuhi.
Pemerintah akan memberikan sanksi administrasi hingga penjara.
Data dari Kemenko Maritim tahun 2017 terdapat lebih dari 3.000 industri di sepanjang kawasan Citarum.
Ironisnya, hanya 20% perusahaan yang memiliki instalasi pengolahan air limbah atau IPAL dan berfungsi.
Sisanya memberikan kontribusi terhadap pencemaran kualitas air di Citarum.
Hal itu berdasarkan laporan komandan sektor yang bertugas di 22 titik Citarum.
Guna mendukung percepatan pengendalian pencemaran dan kerusakan Das Citarum,
Para pelaku usaha dituntut untuk memenuhi IPAL sesuai standar.
Tadi laporan dari para dan sektor.
Baru 20% yang ternyata berfungsi dengan baik.
Nah, sekarang kita kejar semua itu.
Dan kami sudah punya data dan kami sekarang tinggal memberikan waktu 3 bulan tadi.
Untuk memfungsikan semua tadi IPAL mereka itu.
Sejak pertengahan Januari lalu, pemerintah telah mengambil sejumlah langkah.
Mulai dari pembenahan dari hulu ke hilir.
Hingga akan membuatkan IPAL komunal bagi industri kecil dan menengah.
Kebijakan tersebut mendapat dukungan dari sekitar 600 pengusaha.
Yang hadir pada kegiatan audiensi dan deklarasi bersama pelaku usaha.
Yang digelar Kemenko Maritim dan pemerintah Provinsi Jawa Barat Kamis siang.
Tadi sudah disampaikan kita buka-bukaan tadi.
Artinya, dengan kesempatan yang baik itu nanti saya akan ke pemerintah.
Supaya tidak dihambat lagi satu persatu dihambat.
Pengendalian pencemaran dan kerusakan Das Citarum.
Tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 15 Tahun 2018.
Presiden Joko Widodo berkomitmen membersihkan Citarum dalam waktu 7 tahun.
Dalam audiensi itu terdapat sejumlah hal yang disepakati oleh pelaku usaha atau industri.
Di antaranya menaati ketentuan perizinan lingkungan hidup.
Dan melakukan pengelolaan limbah dengan baik dan benar sesuai peraturan yang berlaku.
Juga akan dilakukan sosialisasi dan edukasi tentang pengelolaan limbah.
Kepada manajemen perusahaan.
Serta siap menerima sanksi jika melanggar perizinan lingkungan.
Zai Ul Haq, Bandung.